Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi menginginkan adanya undang-undang khusus bagi atlet.
Hal ini bertujuan untuk menjamin kesejahteraan masa tua atlet berprestasi.
Dikutip dari detik.com, Menpora berharap akan ada peraturan jelas terkait kesejahteraan atlet.
Yakni dalam bentuk undang-undang atlet.
Dengan adanya undang-undang atlet, pemberian bonus dan tunjangan atlet akan menjadi tanggung jawab negara.
Bukan karena inisiatif kementerian.
Selama ini bonus atlet baru diatur dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2005 tentang Sistem Keolahragaan Nasional.
Dan Perpres nomor 44 tahun 2014 tentang pemberian penghargaan olahraga.
Sementara untuk jaminan hari tua atlet baru terlaksana pada Mei 2016 dengan dasar hukum peraturan menteri.
Dana jaminan ini diambil dari pos anggaran Deputi 3 Bidang Pembudayaan Olahraga.